Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia News Flash. Saya Lianita Ruhyat.
Presiden Joko Widodo secara simbolis menyerahkan bantuan langsung tunai minyak goreng sebesar Rp300.000 dan modal usaha Rp1.200.000.
Bagi para pedagang kaki lima maupun UMKM, bantuan dibagikan paling lambat sepekan sebelum Lebaran.
Presiden Joko Widodo didampingi Ibu Negara Iriana beserta sejumlah menteri maupun pejabat negara pada Kamis melakukan kunjungan kerja ke Pasar Angso Duo, salah satu pasar terbesar di Kota Jambi.
Mereka secara simbolis memberikan langsung bantuan tunai atau BLT minyak goreng dan modal usaha bagi puluhan orang perwakilan pedagang kaki lima maupun UMKM.
Jokowi langsung menghampiri para pedagang yang berjualan di pinggir jalan.
Masuk pasar, memberikan BLT minyak goreng sebesar Rp300.000.
Sekaligus uang modal usaha sebanyak Rp1.200.000.
Tidak hanya itu, bantuan paket sembako juga diberikan kepada pedagang maupun UMKM.
Jokowi menegaskan bantuan BLT minyak goreng maupun modal usaha segera diserahkan kepada para penerima di seluruh Indonesia paling lambat sepekan sebelum Lebaran.
Pagi hari ini saya datang ke
Pasar Angsa Duo di Kota Jambi, Provinsi Jambi, dalam rangka memberikan BLT minyak goreng sebesar 300.000 yang kita harapkan ini bisa meringankan.
Subsidi masyarakat.
Utamanya para pedagang kaki lima yang berjualan.
Sahara, seorang pedagang pempek keliling yang mendapatkan bantuan uang maupun sembako.
Berharap bantuan tepat sasaran langsung diserahkan yang membutuhkan.
Ya, senang hati. Langsung dari Pak orang yang nomor satu langsung maju kita.
Pesan Bapak tadi apa?
Bu? Pesan Bapak tadi ada pesan-pesan, cuma saya berpesan dengan Bapak.
Kalau bagi bantuan tuh orangnya seperti orang yang rendah langsung.
Kalau melalui orang atasan banyak yang tidak langsung.
Sampai banyak kan ini.
Usai memberikan bantuan, Joko Widodo juga mengunjungi para pedagang pangan.
Guna memantau harga maupun ketersediaan kebutuhan pangan.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.